Baik, perhatikan yang lolos interview.
Yang pertama adalah
Ini direktur kantor ini, tau gak sih?
Ke bawah dong, Bu.
Atur dia, atur.
Aduh, lo itu punya mata gak sih?
Yang punya perusahaan siapa sih?
Mbak, mbak, mbak, numpang nanya ya.
Anda itu mau ngelamar jadi OB? Hah?
Aduh, bukan di sini seleksinya.
Enggak, Mas. Saya nggak mau jadi OB.
Saya mau jadi desainer di sini.
Mereka semua kelihatan canggih dan pasti lulusan sekolah mode terkenal.
Tapi aku nggak boleh langsung nyerah.
Ini cuma satu-satunya kesempatan aku dapat uang untuk Vino.
Baik, perhatikan semuanya.
Ujian pertama kita adalah FD atau Fashion Design.
Dan juga konsep dari kalian semua.
Kita akan memilih 5 peserta.
Setelah interview, tiga
Di antara kalian akan bergabung di sini.
Tema desain kalian adalah
Kalian bisa mulai sekarang.
Duh, kenapa aku nggak bawa pensil warna?

ini laras asisten kamu
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
Inilah.
Laras.
Kamu. Ya.
Kalau ada apa-apa, panggil saja ya, Pak.
Pak Bobi. Hari ini tugas.
Kamu yang pertama adalah menilai.
Calon pegawai baru untuk divisi.
Desain. Kamu kan tahu.
Departemen ini sangat krusial.
Kamu supaya kamu langsung terjun.
Untuk memilih siapa yang
Kamu anggap cocok untuk kamu tempatkan.
Di posisi itu. Oke?
Senang bekerja sama dengan Bapak.
Kami akan memilih 5 kandidat untuk interview, Pak.
Ini hasil desain mereka.
Maaf, 19, Pak.
Kalau saya lihat dari semua ini, Pak,
Tapi ini belum maksimal.
Jadi bagaimana perusahaan ini bisa maju kalau semuanya seperti ini, Pak?
Begini, sebenarnya masih ada satu lagi, Pak.
Tapi setelah saya lihat latar belakangnya,
Tidak memenuhi persyaratan kita, Pak.
Dia itu cuma lulusan kursus menjahit, Pak.
Lalu kenapa kalau dia cuma lulusan kursus menjahit?
Yang kita cari di sini adalah bakat, Pak.
Dan bakat itu bisa dipoles.
Ini yang kita cari, Pak.
Ini baru namanya bakat besar.
Pak, lain kali.
Kalau sampai ada bakat besar seperti ini.
Lari dari perusahaan hanya karena dia nggak punya ijazah.
Saya tidak akan segan-segan untuk memberhentikan Bapak.
Oke, saya harus bertemu dengan direktur keuangan dulu.
Silakan Bapak lanjutkan interviewnya.
Nanti saya akan menyusul.
Baik, Pak, kalau begitu.
kami akan berjumpa
Permisi.
Baik, perhatikan yang lolos interview.
Yang pertama adalah
Dan yang terakhir.
Kamu mau ikut seleksi selanjutnya enggak?
Ikut, Pak, saya ikut, Pak.
Kenapa kamu malah diam di situ?
Oke, Juli, sekarang giliran kamu.
Aku harus bisa.
Gue harus bisa.
Rancangan saya adalah cinta yang murni.
Seperti cinta ibu kepada anaknya.
Cinta yang sederhana.
dan tanpa masalah
Ros.
Dan tanpa pamrih.
Cinta yang rela mengorbankan apa pun.
Demi anak yang dilahirkan.
Dengan susah payah.
Biarpun itu berarti nyawanya.
Warna yang suci.
Tanpa ornamen apa pun karena.
Cinta ibu kepada anaknya.
Tak butuh dekorasi apa pun.
Dan sebenarnya ini hanya berupa lilitan kain.
Namun dijahit dengan kuat dan nyaman.
Dipakai.
Seperti tangan ibu yang melindungi anaknya.
Mampus, semoga mereka terima semua pidatoku ini.
Padahal aku nggak pakai warna banyak dan siluet macem-macem.
Karena aku nggak punya pensil warna.
Bagus sekali, sangat bagus sekali.
Desain yang sederhana namun mempunyai konsep yang sangat kuat.
Kalian semua harus belajar dari rancangan ini.
Bahwa sesuatu yang indah itu.
Nggak selalu harus mewah.
Dan sekarang saya persilakan kalian semua untuk keluar dari sini.